Yang Ibu Laras kenalin dengan saya.
Sebenarnya calonnya Riza siapa ya, Bu ya?
Tunangan Riza, ya Aida lah.
Indira ini bukan siapa-siapa Reza.
Oma, jangan gitu dong ngomongnya.
Enggak, ini Indira ini sahabat kita berdua kok.
Sahabat aku sama Riza.
Maaf ya, bapak-bapak, ibu-ibu.
Maaf, Oma, aku nggak ngerti kenapa bisa salah paham kayak
Cukup, Indira, cukup.
Kamu sudah mulai jadi pengacau sekarang ya.
Lebih baik kamu sekarang pergi.
Sebelum para tamu ini lebih banyak lagi yang mengetahui bingung kalau kamu ada di sini.
Oma, Oma tunggu.
Kenapa Indira nggak di sini aja, Oma?
Mendingan aku pulang aja.
Kamu itu benar-benar keterlaluan.
Kamu tuh udah mempermalukan aku.
Kalau Oma Laras mau ngenalin kamu dan Aida sebagai tunangan, kenapa harus ngundang aku?
Aku bukan, aku enggak.
Sudah, sudah, sudah, jangan ribut.
Biarkan saja Indira pulang.
Toh dia juga memang sudah pengen pulang kok.
Indira, aku sama sekali nggak SMS kamu.
Itu bukan aku.
Dan aku juga gak ada niat untuk ngajak kamu ke acara malam ini.
Oh, jadi sebenarnya kamu mau kencan sama Aida?
Bukan gitu, Ra.
Kamu tahu kan mana yang benar kan?
Dan kalau kamu mau, aku akan jelasin ke seluruh tamu di sini bahwa kamu adalah satu-satunya pacar aku.
Bahwa kamu adalah yang aku cintai.
Ya. Jangan macem-macem kamu ya, Riza.
Aku nggak bisa membiarkan Indira dipermalukan semua orang di depan Oma.
Oma selalu memaksakan kehendak Oma sendiri.
Tapi Oma nggak pernah mikirin perasaan Riza.
Atau perasaan Indira.
Oma bilang tidak perlu.
Ayo kita keluar.
Maaf, maaf.
Saya mohon maaf kepada para hadirin di sini.
Karena ada sebuah pengumuman penting yang harus saya kasih tahu.
Perlu para hadirin di sini ketahui semua.
Bahwa pertunangan saya dengan gadis yang bernama Aida.
Itu hanya formalitas belaka.
Tidak pernah ada cinta di antara kami.
Dan pertunangan ini tidak akan pernah sampai ke pernikahan.
Dan perlu bapak-bapak, ibu-ibu.
Bahwa.
dan cinta saya hanya satu
Cuma satu.
Dan cinta saya itu tidak bisa dibagi-bagi.
Dan yang memiliki cinta saya hanya gadis yang berdiri di samping saya.
Gadis yang paling saya cintai.
Oh, baik, baik. Saya menuju sana sekarang.
Iya, kebetulan nggak jauh.
Oma, bangun, Oma.
Ini semua tuh karena ulah kamu tahu.
Kok aku, kok kamu nyalahin aku?
Za, yang ada yang bikin masalah juga kamu di sini.
Kamu tahu aku diundang ke sini untuk dikenalin sebagai tunangan kamu kan?
Aku nggak ngundang dia.
Pasti kamu yang undang dia datang sini kan?
Kayak nggak ada supir ambulan yang lain aja sih.
Ibu bisa dengar suara saya?
Ini semua tuh karena kamu tau kan?
Aku udah bilang sama kamu.
Aku nggak salah.
Aku nggak ngundang Indira ke sini.
Ah, udahlah, banyak alasan.
Omongan Oma nggak usah kamu masukin ke dalam hati ya.
Kamu tahu kan, cuman aku yang paling cinta sama kamu.
Dan mengenai Aida,
Biarin aja lah dia maksa-maksa tunangan sama aku.
Karena aku nggak pernah cinta sama dia.
Riza cinta sama cewek bernama Indira.
Jadi selama ini Riza cuma mempermainkan Aida.
Aksan, Aksan, ya ampun, Aksan. Kelakuan jelek lu.
Karena lu berani mainin Aida.
Berani-beraninya lu ngelawan gue.
Tenang Aksan, udah.
Mama baru dibawa ke rumah sakit.
Yang harus kita pikirin itu Oma.
Urusan kita belum selesai ya.
Sampai jumpa.